Kenapa kamu tiba-tiba ingin bertemu sama Tante?
Ini soal Meka, Tante.
Aku pengen tahu siapa sih mereka sebenarnya.
Tante rasa kamu gak perlu tahu.
Karena itu bukan urusan kamu.
Tapi aku penasaran banget, Tante.
Sebaiknya kamu simpan aja rasa penasaran kamu.
Tante Farah lupa ya?
Kalau sekarang ini aku adalah peluru terakhirnya Tante.
Jadi sekarang aku minta sama tante.
Tante kasih tahu siapa Meka sebenarnya.
Tante akan kasih tahu siapa Meka sebenarnya.
Kamu tidak boleh bilang pada siapa pun tentang rahasia ini.
Aku janji aku gak akan ngasih tahu siapa pun.
Meka itu adalah anaknya Ayu dan Bram.
ayu dan bram
ayu dan bram
ayu dan bram
Aku
ayu dan bram
Dan kalau aja kamu bisa bekerja sama membantu tante untuk menutup rahasia ini.
Tante akan kasih apa pun yang kamu minta.
Iya, Tante. Aku akan ikutin semua perintah Tante Farah.
Bagus, karena sampai kapan pun Tante gak akan membiarkan Ayu mengetahui kalau Meka itu adalah anak.
Sepertinya aku harus menghabisi Ayu dengan tanganku sendiri.
Aku mohon sama kamu. Kasih kesempatan sama aku sekali lagi ya.
Kamu apa lagi sih, Bimo?
Ya udah, mau ngomong apa?
Tapi nggak di sini.
Gimana kalau di danau tempat kita biasa ketemu?
Aku harus gimana ya?
Tapi mungkin ini terakhir kali untuk menyelesaikan masalah ini.
ya udah kalau gitu aku tunggu nanti siang ya
Aku.
Tunangannya Randy. Mbak, lo ngeliat mereka nggak? Oh, nggak tahu.
Deh. Oh iya, terima kasih ya. Iya, sama-sama. Mana sih?
Telepon juga deh.

Kupingnya, kupingnya.
Ternyata benar.
Itu. Yuk. Meka.
telepon juga deh mereka
Aku
Cepat bukain. Bukain. Diam, diam, diam, diam.
Itu kan suara.
Meka. Meka! Woi!
Meka. Meka! Woi! Lepasin Meka.
Lu mau ngapain lu?
kamu gak apa apa
Bimo. Kamu gak apa-apa?
Kita keluar ya.
Bawa obat ramuan.
Sudah banyak sih yang pakai ini.
Sebagian besar mereka sembuh.
Siapa tahu ya, Bu.
Nanti ibu bisa sembuh.